Aksi penolakan terhadap Rizik Sihab Selasa siang terjadi di Surabaya, Jawa Timur.
Mengatasnamakan keamanan dan kedamaian di Surabaya dan Jawa Timur.
Puluhan orang yang tergabung dalam Arek Surabaya Tolak FPI.
Menggelar aksi damai di depan Gedung Negara Graha di Surabaya.
Mereka membentangkan spanduk bertuliskan "Tolak Rizieq Shihab" di Surabaya.
Masa aksi tak ingin Rizik Sihab datang ke Surabaya dan mengakibatkan kegaduhan.
Dan menimbulkan keramaian. Tetapi ketika kunjungan Habib Rizieq Shihab ini datang ke Jawa Timur dengan membawa keonaran,
Jadi kekhawatiran kami ini akan menjadi klaster baru, akan menjadi penularan baru. Apalagi Jawa Timur sudah menuju zona hijau. Kami tidak ingin Jawa Timur menjadi zona merah yang nanti akan mengkhawatirkan semua pihak.